Pemerintah Kota Tangerang bersama pengelola Pasar Induk Buah dan Sayuran Jati Uwung.
Menggelar vaksinasi terhadap pedagang dan warga pada hari Sabtu.
Selain divaksin, warga juga akan mendapat print out sertifikat vaksin di hari yang sama.
Serta paket sembako.
Jadi sekarang Kota Tangerang terus melakukan optimalisasi penanganan pandemi COVID ya.
Dari sisi vaksinasi, kita sekarang sudah mendekati 580 ribu ya untuk dosis 1.
Dan dosis 2-nya sudah di sekitar 200 ribuan.
Program vaksinasi di sentra ekonomi seperti pasar dan perkantoran ini.
Karena rentan terjadi penularan COVID-19.
Vaksinasi merupakan salah satu cara memutus mata rantai COVID-19 yang terjadi di tanah air.
Tim Liputan CNN Indonesia.